Tante Mira lagi ngapain di sini?
Mendingan kita masuk aja yuk.
Berani sekali Mira datang ke sini.
Apa karena nggak ada Rianti?
Aku nggak mungkin ngusir dia sekarang.
Bisa-bisa dia cerita semuanya di depan Gilang.
Jangan pikir aku akan diam melihat cara kamu memperlakukan anak kita, Mas.
Asal anak aku kembali.
Kak Ilham sama Indah mana ya?
Udah ketemu belum?
Gilang kangen banget sama mereka.
Gilang doain ya.
Supaya Kak Ilham dan Indah bisa cepet-cepet pulang.
Gilang bakal terus doain Kak Ilham sama Indah kok.
Makasih ya, sayang.
Tapi tante jangan sedih terus ya.
Gilang bakal doain Kak Ilham sama Indah kok.
Biar mereka baik-baik aja.
masya allah gila
Masya.
jangan lupa ya
jangan lupa ya
Aku.
jangan lupa ya
jangan lupa ya
Peduli sama Ilham dan Indah.
Padahal mereka bukan saudara kandung kamu.
Beda dengan bapaknya.
Yang sama sekali gak peduli sama mereka.
jangan lupa ya
jangan lupa ya
jangan lupa ya
jangan lupa ya
Katanya tadi lagi ngerjain PR.
Lanjutin lagi, Ki.
Papa bicara dulu sama Tante Mira.
Udah malem nih, ya.
Kalau nggak selesai, besok kena hukuman.
Ya udah deh, Pa.
Tante Mira, Gilang kerjain PR dulu ya.
Makasih sayang ya.
Suasana udah makin panas.
Sini. Mendingan.
Gua kabur dari sini.
Tapi sayang banget kalau gue.
Kapan lagi gue bisa melihat Dhani dilabrak sama si Mira?
Beraninya kamu datang ke sini.
Kamu sindir aku di depan Gilang. Kok berani kamu?
Kamu, Mas, yang berani-beraninya.
Kamu berani-berani telantarin Indah dan Ilham.
Berapa kali aku harus bilang?
Anak-anak, kondisinya baik-baik aja di tanganku ya.
Kemarin aku ngeliat mereka, Mas.
Tadi tetangga aku juga ngeliat mereka, Mas.
Mereka terlantar di jalanan.
Di mana mereka sekarang, Mas?
Aku udah bilang tahan volume kamu.
Kamu datang ke sini mau ngancurin aku.
Kamu mau ngancurin hidup aku?
kalau kamu ingin ngancurin hidup aku
Aku bisa saja ngancurin kamu.
Aku ini ibu dari anak-anak kamu.
Kamu setega itu ngancam aku, Mas.
Aku gak peduli dengan kehidupan kamu yang sekarang yang aku mau.
Aman di tanganku.
Asal kamu mau kembali ke kampung.
Anak-anak aku kirim ke kamu.
Aku nggak percaya sama kamu.
Kenapa Tante Mira teriak-teriak ya?
Volume suara kamu.
Kamu teriak lagi, sekali lagi.
Ilham sama Indah.
Akan aku taruh di tempat yang jauh.
Dengan mudahnya demi harta.
Aku juga bisa ngancurin kamu dan anak-anakmu.
Demi harta juga.
Jadi mulai sekarang.
Kamu dengerin ucapanku baik-baik.
Kembali ke kampung.
Jangan pernah menginjakan kaki kamu di rumah ini lagi.
Dan aku ingatkan.
Jangan kamu dekati Raffi.
Atau ancaman yang aku bilang barusan.
Akan aku laksanakan.
Dan kamu tidak akan suka.
Sekarang keluar kamu.
Anakmu gak punya ibu lagi.
Anakmu gak punya ibu lagi.

Maafkan.